Masih di Good Morning, madu memiliki berbagai macam manfaat untuk tubuh.
Tapi sebenarnya apakah Anda pernah mendengar nih soal madu yang ternyata tidak boleh dipanaskan?
Ya, bahkan juga ada isu juga nih, Mei, bahwa madu ini dapat menyebabkan diabetes jika dikonsumsi secara berlebihan. Nah,
Nah, kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Madu adalah salah satu pemanis alami yang diklaim memiliki banyak manfaat untuk tubuh.
Di antaranya meningkatkan imun tubuh, menangkal radikal bebas, dan menjaga sistem pencernaan.
Selain dikenal dengan berbagai manfaatnya, terdapat juga rumor bahwa madu tidak boleh dipanaskan.
Memiliki masa kedaluarsa hingga dapat menyebabkan diabetes jika dikonsumsi berlebih.
Madu nggak boleh dipanaskan, itu yang mitos itu yang pernah saya dengar.
Kandungannya mungkin berkurang kualitasnya.
Nggak pernah direbus lagi sih, jadi saya taruh di ruang terbuka gitu.
Nggak saya masukkan kulkas juga.
Kalau mitosnya nggak pernah dengar.
Jadi kalau madu sih ya kita cari madu yang ada izin edar aja.
Cuman kalau konsumsi banyak jadi apa, nggak juga sih.
Saya juga kalau lagi nggak enak badan ya konsumsinya lumayan banyak.
Jadi kami lihat dulu madunya, Mbak.
Kalau yang madu murni.
Saya kira tidak ada masalah yang punya diabetes.
Tapi bagi madu yang tidak murni, yang banyak campuran gulanya,
Nah, itu yang berbahaya bagi yang punya sakit diabetes.
Madu memang kerap digunakan dalam berbagai hidangan.
Salah satunya digunakan sebagai pemanis alami dalam oatmeal atau bubur gandum.
Biasanya madu dijadikan topping bubur gandum.
Namun ada juga yang langsung memasukkan madu saat proses memasak.
Madu yang dipanaskan bisa menjadi racun.
Dokter ahli gizi Rumah Sakit Siloam, Samuel Utoro mengatakan,
Madu memang sebaiknya tidak dimasak.
Karena kandungan karbohidrat yang terdiri dari glukosa dan fruktosa.
Akan mengalami penurunan kualitas.
Jadi racun sih enggak.
Cuma kegunaannya menjadi berkurang.
Jadi kalau dia dipanaskan, sudah jelas si glukosa fruktosa itu mengalami
Penurunan kualitas.
Tapi rusak total sih tidak. Berarti kalaupun dikonsumsi masih ada gunanya.
Tetapi sebagian besar rusak.
Nah, ternyata madu yang berubah jadi racun ketika dipanaskan adalah mitos ya.
Beralih ke mitos kedua.
Madu memiliki masa kadaluarsa.
Menurut Dr. Samuel Utoro, madu murni tidak mengandung pengawet.
Untuk itu, pasti madu memiliki masa.
Kadaluarsa.

Ambil, kemudian dibersihkan.
Kemudian biasanya disterilisasinya dengan berbagai cara tuh.
Sterilisasi, tapi nggak pakai pengawet.
Sehingga jangka expired itu nggak lama.
Mitos ketiga, mengonsumsi madu terlalu banyak dapat menimbulkan penyakit diabetes.
Sebagian madu diklaim aman, bahkan dapat
Mengontrol gula darah bagi penderita diabetes. Namun ada juga yang percaya bahwa
Madu cukup berbahaya bagi penderita diabetes. Nah, kalau menurut dokter ahli gizi Cindia
Dapat berbahaya bila.
Kita mesti tahu benar-benar itu madunya dari
Mereka tidak teliti glycemic index-nya bagaimana.
Tapi secara umum, tentu saja kita tidak bisa mengkonsumsi madu tersebut secara berlebihan.
Apalagi kalau kita menyandang diabetes, karena itu kan tetap gula.
Kalau kita mengkonsumsi itu berlebihan, akan berkontribusi terhadap kenaikan gula darah.
Madu memiliki banyak jenis.
Ada madu hutan, madu dengan varian nektar, madu bipolen, dan masih banyak lagi.
Fungsi utama madu adalah sebagai penambah energi di dalam tubuh.
Madu baik dikonsumsi saat tubuh Anda terasa lelah atau lemah.
Namun ingat, batas asupan gula tubuh kita maksimal hanya 40 gram per hari.
Jadi jangan dikonsumsi berlebihan ya.
Gita Miningrum, Nugrah Endrianto, Jakarta.